Dan selanjutnya penilaian kinerja pemerintahan Jokowi hampir 2 tahun ini mendapat respon yang positif dari publik.
Namun masih banyak kinerja pemerintah yang dinilai kurang memuaskan.
Seperti masalah mengurangi kemiskinan dan juga mengatasi pengangguran.
Dan jika masalah ini tidak diselesaikan, hal itu bisa menjadi bom waktu yang menghancurkan ekspektasi publik kepada pemerintah.
Masyarakat Indonesia puas terhadap kinerja Jokowi sebagai presiden.
Tingkat kepuasan warga ini tertinggi hampir 2 tahun Jokowi menjabat sebagai presiden, yaitu mendekati 74%.
Menurut Direktur Indikator Politik Indonesia Burhanuddin Muhtadi,
Hal ini merupakan modal psikopolitik yang sangat penting demi stabilitas kepemimpinan nasional, terlepas dari banyaknya permasalahan bangsa.
Approval rating ini bukan semata-mata soal kepuasan.
Tapi pada titik ini.
Pada saat seorang presiden memiliki tingkat kepercayaan publik yang tinggi.
Jangankan kebijakan yang benar, kebijakan yang tanda kutip salah pun itu akan diapresiasi.
Jadi seharusnya pada titik ini Presiden Jokowi harus lebih berani mengambil keputusan-keputusan yang mungkin tidak populis.
Namun masih banyak warga yang menilai tidak ada perubahan kinerja pemerintahan Jokowi JK.
Dalam menjamin hak-hak kesetaraan warga negara.
Dan meningkatkan pemerataan.
Kesejahteraan rakyat dan mengurangi angka korupsi uang negara.
Pekerja rumah bagi Jokowi adalah mengurangi angka pengangguran.
Mengurangi jumlah orang yang miskin.
Dan menyediakan lapangan pekerjaan.
Reshuffle jilid 2 ini menjadi tanda bahwa banyaknya dukungan dari partai politik.
Koalisi gemuk ini ataupun koalisi besar.
Diharapkan mampu mempermudah jalannya pemerintahan.
Dan mendapatkan suara mayoritas di DPR.
Hal-hal yang sangat-sangat strategis itu bisa ditangani dengan baik.
Bahkan bahwa kemudian ya ada mungkin riak-riak.
Ya memang sekarang dinamikanya seperti itu.
Dibutuhkan keterbukaan dengan publik.
Parlemen pun siap turun tangan dalam mengawal setiap kebijakan.
Yang diambil oleh Presiden agar tidak digerogoti oleh kepentingan elit.
Dan menuntaskan persoalan hukum yang ada di tanah air.
Ada banyak persoalan politik elit ini yang beliau belum terlalu menguasai.
Nah, oleh sebab itu memang kita harus membantu dia.
Supaya jangan banyak kelirunya.
Mulai banyak persoalan hukum juga, ya kan?
Yang bisa menyebabkan beliau nanti menjadi sulit posisinya.
Nah, kita tidak boleh membiarkan presiden kita itu.
Memiliki catatan pelanggaran terhadap hukum.
Peningkatan ataupun penurunan performa pemerintahan Jokowi JK.
Berimplikasi kepada partai-partai koalisi pemerintah dan juga partai oposisi.
Jika kinerja pemerintahan Jokowi JK baik,
Maka partai koalisi mendapatkan insentif elektoral.
Jika tidak, maka partai oposisi akan menanggung berkah insentif elektoral.
Heranov Al-Bashir, Jakarta.